Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Seorang bayi yang baru berusia 3 hari diduga meninggal karena ditelantarkan pihak rumah sakit di Surabaya.
Pihak keluarga menuding pihak rumah sakit sengaja tidak memberikan perawatan optimal.
Karena sang bayi dirawat menggunakan surat keterangan tidak mampu.
Apa yang bisa dilakukan seorang nenek saat mengetahui cucunya meninggal?
Menangis sedih seperti inilah yang dirasakan oleh Siti Yulia.
Saat mengetahui Muhammad Zafran, cucunya yang baru berusia 3 hari meninggal dalam perawatan di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Siti Julia marah karena menganggap cucunya meninggal ditelantarkan, tidak mendapatkan perawatan dengan baik di rumah sakit ini.
Menurut pihak keluarga.
Bayi Muhammad Zafran masuk bersama orang tuanya dengan menggunakan kartu keterangan tidak mampu atau SKTM.
Yang kami terima adalah karena pakai SKTM tidak direspon oleh beberapa perawat dan dokter di IRD.
Ini CCTV-nya masih kami minta langsung di kepala rumah sakit. Sakit.
Muhammad Zafran lahir pada 15 Agustus yang lalu dengan kondisi prematur di Rumah Sakit IBI di wilayah Dupak, Surabaya.
Tetapi karena peralatan di rumah sakit ini tidak lengkap.
Bayi ini kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, rumah sakit milik pemerintah Jawa Timur.
Ayah bayi, Muhammad Rohian, mengatakan anaknya sempat dinyatakan membaik.
Tetapi kemarin justru difonis meninggal.
Kecurigaannya akan penanganan yang tidak optimal mengemuka karena melihat anaknya sejak awal.
Tidak berada di dalam inkubator yang biasa digunakan untuk bayi prematur.
Melainkan di tempat tidur bayi biasa.
Di sini sudah minta mohon maaf.
Saya langsung melihat anak saya sudah tidak ada.
Saya tidak melihat bahwa kalau anak saya kesakitan, apa, enggak, langsung anak saya sudah tidak ada.
Orang tua Zafran memang keluarga berpenghasilan rendah.
Pekerjaannya sebagai teknisi komputer serabutan kadang tidak cukup membiayai kebutuhan hidup keluarga.
Dia mengaku belum mendaftar asuransi BPJS dan hanya mengandalkan SKTM untuk berobat.
Sementara itu pihak Rumah Sakit Dr. Sutomo mengaku belum bisa memberikan keterangan terkait kasus ini.
Sebelum mempelajari kronologi meninggalnya bayi.
Kita nangani kondisi ini dulu.
Untuk yang lain-lain, untuk sebab apa kematiannya harus ditelusuri dulu kan.
Saya nggak bisa cerita ini gitu.
Saya harus pelajari dulu.
Mulai dari IRD sampai ke sini harus dipelajari dulu.
Pihak keluarga mengaku akan terus meminta pertanggungjawaban dari Rumah Sakit Dr. Sutomo atas kasus kematian bayi ini.